Kejaksaan Agung menetapkan tersangka baru kasus korupsi Garuda Indonesia.
Emir Syahsatar, mantan Direktur Utama Garuda Indonesia.
Dan Sutikno Sudarjo, pemilik PT Mugi Rekso Abadi.
Dalam konferensi pers di Jakarta,
Senin siang, Jaksa Agung ST Burhanuddin mengatakan
Tersangka Emirsyah Satar tidak ditahan Kejaksaan Agung.
Karena sedang menjalani pidana lainnya.
Dalam kasus ini Kejaksaan Agung menduga kerugian negara.
Akibat korupsi pengadaan pesawat Bombardier CRJ 1000 dan ATR.
Kerugian negara mencapai 8,8 triliun rupiah.
Dapat penyerahan hasil audit pemeriksaan kerugian negara PT Garuda.
Senilai kalau di Indonesia kan 8,8 triliun.
Itu kerugian yang ditimbulkan oleh PT Garuda.
Kemudian kami juga menetapkan tersangka baru.
Sejak Senin tanggal 27 Juni 2000.
Hasil ekspos kami menetapkan dua tersangka baru.
Yaitu ES selaku Direktur Utama PT Garuda.
Yang kedua adalah SS selaku PT Direktur PT Mugi Rekso Abadi.